Ya, kita mulai agenda dari Capres dan juga Cawapres jelang pemilu 2019 nanti ya.
Calon Presiden petahana Joko Widodo menyebut pengemudi ojek adalah salah satu profesi yang mulia.
Ini disebutkan dalam kampanye di depan pendukungnya di Sentul, Bogor, Jawa Barat.
Ini pasti menanggapi pernyataan dari capres yang lain ya.
Nah, sementara itu calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno ikut mencoba membuat peralatan masak.
Saat berkampanye di depan para perajin alat dapur dan rumah tangga di Banyuwangi, Jawa Timur.
Calon Presiden Joko Widodo berkampanye di kawasan pergudangan di area Sentul, Bogor, Jawa Barat.
Jokowi menyampaikan pidato di hadapan massa pendukungnya.
Dalam agenda kampanye bertajuk Jokowi Lantik 7.000 Relawan Jokowi.
Dalam pidatonya, calon presiden petahana Jokowi mengaku mengapresiasi semua suara dari berbagai lapisan masyarakat yang mendukungnya.
Termasuk pengemudi ojek.
Ia juga mengucapkan terima kasih dan menyebut pengemudi ojek sebagai profesi yang mulia.
Berbeda halnya dengan pernyataan calon presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto.
Ia mengaku khawatir akan banyaknya lulusan SMA yang memilih berkarir sebagai pengemudi ojek.
Bukan hanya pengemudi ojek, Jokowi juga mengapresiasi beberapa profesi lain.
Seperti supir angkot, anggota satpam, petani, dan buruh.
Itu juga sebuah pekerjaan yang sangat mulia.
Dalam kesempatan yang sama, Jokowi meminta pendukungnya bisa memenangkan suara di wilayah Kabupaten Bogor dan sekitarnya pada Pilpres.

jokowi juga meminta pendukungnya bisa memenangkan suara di wilayah kabupaten bogor dan sekitarnya pada pilpres dua ribu sembilan belas